Kita ke tanah air, Aspar Jailolo, atlet panjat dinding terbaik Indonesia.
Kemunculannya dianggap telat oleh sebagian orang.
Namun dia membuktikan diri merebut juara di berbagai event baik nasional maupun internasional.
Informasi berikut sekaligus mengakhiri perjumpaan kita di CNN Indonesia Sport pagi ini.
Saya Aldi Hawari, setelah ini Anda dapat menyaksikan CNN Indonesia Today.
Selamat pagi, selamat beraktivitas, salam sport.
He looks like he's going to do it, and he does.
Incredible. Aspar just had a perfect run. Watch.
Saya Aspar Jailolo, saya atlet panjat tebing Indonesia.
Saya berasal dari Wani 1, Kabupaten Donggala.
Pertama kenal panjat tebing itu saya di kampus Universitas Tadulako.
Karena saya bergabung dengan salah satu organisasi pencinta alam.
Situ saya lebih sering ke alam.
Untuk ke sportnya ketika ada kejuaraan Pekan Olahraga Provinsi di Sulawesi Tengah.
Pertama masuk tim saya cuma sebagai atlet sparring partner di sana.
Saya cuma membantu-bantu tim teknis untuk memasang alat, mengangkat alat untuk teman-teman atlet yang latihan di lapis 1 DKI.
Sekitar 6 bulan bersama atlet DKI, saya berlatih di sana.
Saya mulai bersaing sama tim lapis 2.
Dan saya masuk untuk sparring untuk lapis 1 untuk ke PON 2012 waktu itu.
Karena masalah perpindahan saya tidak bisa mengikuti PON.
2012. In second place, Aspar, he looks like he's going to do it, and he does!
Aspar just had a perfect run. Prestasi saya.
Pertama kali di event internasional itu medali perunggu di tahun 2000.
Setelah itu saya balik ke Jakarta dan mulai di.
Walaupun nggak ngikat kontrak secara langsung.
Cuman karena sudah menghasilkan prestasi di situ.
Saya mulai dimasukin ke tim.
Tiap hari latihan dan kemudian saya boleh ikut lagi event internasional berikutnya.
Dapat medali perak. Nah,
Saya berhasil mengalahkan juara dunia dari Rusia.
Saya menjadi juara dunia di situ pertama di.
Saya mendapatkan 3 medali emas dan 1 perak di PON 2016.
Di Jawa Barat kemarin.
Oke.
Yang paling berjasa itu sebenarnya orang tua saya.
Kedua orang tua.
Di mana rela melepas saya untuk menjadi atlet.
Dan meninggalkan kuliah yang tidak lama lagi selesai waktu itu.
Udah mau proposal dan skripsi itu.
Saya minta izin ke mereka, saya mau merantau, mau jadi atlet ini.
Mereka udah berbesar hati.
Ya udah, kalau mau jadi atlet.
Harus serius latihannya, semangat.
Jangan lupa itu semangat terus dibilang.
Jangan di Jakarta kan menurut orang kampung itu.
Oh, sangat bahaya kalau buat anak muda ke Jakarta itu.
Kalau bukan jadi penjahat, jadi apalah nanti di Jakarta.
Karena nggak ada keluarga di sana.
Mereka selalu titip itu untuk ke Jakarta.
Karena ada istri dan anak ya tambah semangat lah.
Karena mereka berdua ini yang pasti.
Saya akan berusaha.
Sekarang ini beberapa event ini.
Sering telepon anak sama neneknya.
Kita selalu video call sama lihat anak sebelum tanding.
Biar lebih tenang.
Buat semua atlet yang ada di Indonesia.
Jangan takut bermimpi.
Semuanya itu bisa kita capai.
Ketika kita berusaha dan punya niat.
Dan latihan yang semangat.
Mungkin nanti ada jalannya.